Fatimah. Mas. Jadi Pak Prakoso itu orang tua Mas.
Sama papaku. Kenapa? Mas, hubungan kita sampai di sini.
Emang aku salah apa? Tanya sama Pak Prakoso. Fatimah! Fat!
Kenapa sih Papa seperti
Dia sangat memusuhi Eva.
Kayaknya kamu sangat benci sama papaku. Sebenarnya ada masalah apa sih kamu sama papaku?
Pulang. Aku nggak mau diganggu.

Aku cuma nyari kebenaran, Pak. Kebenaran. Tahu apa?
Dibanding si Fatimah. Dibanding aku, papa kamu sendiri. Mentang-mentang kamu sudah sarjana, ngomong soal kebenaran.
Dewo, yang penting sekarang itu harta, kekayaan. Dengan harta kamu bisa melakukan apa saja.
Kamu.
Bye.
kenapa harus begini ya allah
kak fatima ya ada sih

mau sebagian gitu lagi
Pindah ke angkot lain aja ya.
Nggak usah, Mas.
Mbak, nggak usah, Mbak.
Kang Rusdi. Non Fatimah. Kang Rusdi sekarang kerja di sini.
Bukannya di rumah sakit?
Bapak periksa dulu.
Lanjutin aja ngobrolnya.
Sembari saya kerja lagi, Non ya.
Akang tinggal di
Gak jauh dari belakang.